Kamar Dagang dan Industri memperkirakan jumlah uang yang beredar selama penyelenggaraan.
Pilkada serentak 2018 di 171 daerah di Indonesia mencapai 25 triliun rupiah.
Seperti yang dilansir cnnindonesia.com, Wakil Ketua Umum Kadin DKI Jakarta Sarman Simanjorang mengungkapkan.
Triliun rupiah tersebut berasal dari dana yang dikeluarkan pemerintah.
Untuk pilkada serentak sebanyak 20 triliun rupiah.
Dana pemerintah digunakan untuk pembiayaan honor petugas, honor masyarakat yang terlibat, dan biaya teknis lainnya.
Sementara 5 triliun sisanya adalah dana kampanye dari pasangan calon dari 17 provinsi yang mengikuti Pilkada serentak 2018.
Dengan asumsi rata-rata biaya kampanye calon kepala daerah sebesar 75 miliar rupiah di tiap provinsi.
Sementara di tingkat kota, biaya kampanye paslon mencapai 10 miliar rupiah per kota.
Hingga total dana kampanye tingkat kota sebesar 390 miliar rupiah.
Di tingkat kabupaten, perkiraan dana kampanye Cabup dan Cawabup di 115 wilayah mencapai 2,3 triliun rupiah.